Perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-71 yang digelar di sejumlah daerah di Jawa Timur semakin meriah.
Di Surabaya, sejumlah mahasiswa mengibarkan bendera di bawah air.
Sementara itu di Banyuwangi, puluhan warga rela bermandi lumpur mengikuti lomba dorong bambu.
17 Agustus tahun 4.
Mahasiswa kampus pelayaran Surabaya punya cara unik untuk menyemarakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Mereka menggelar upacara pengibaran bendera di dalam kolam renang sedalam 4 meter.
Tak hanya mengenakan pakaian selam, beberapa peserta juga memakai pakaian wayang seperti gareng dan petruk untuk kecintaannya pada budaya dalam negeri.
Kenapa kami memilih aktivitas memeriahkan HUT Republik Indonesia di bawah air ini? Karena kami melihat bahwa kontribusi kita, kekayaan kita di bawah air itu sangat potensial dan kami bersinergi dengan
Pemerintah Republik Indonesia akan memajukan maritim Republik Indonesia.
Perayaan unik juga digelar di Banyuwangi.
Sejak pagi sejumlah warga desa Sumbersari, Kecamatan Srono, bersiap mengikuti lomba adu dorong bambu di tengah lahan persawahan.
45.
Dalam lomba ini, para peserta juga harus berdandan unik.
Tiap tim wajib mendorong bambu sepanjang 10 meter agar tim lawan bisa melewati garis finish.
Meski sulit sampai bermandi lumpur, aksi mereka mengundang gelak tawa warga yang melihat.
Di Magetan, puluhan anak desa Kedung Panji, Kecamatan Lembean, harus berjibaku dengan licinnya oli dan lumpur saat mengikuti lomba panjat pinang.
Namun lomba panjat pinang kali ini berbeda dari biasanya.
Pinang yang digunakan adalah batang pisang yang diikat dengan tali.
Dan digantung di atas lumpur.
Alhasil, tak ada satupun peserta yang berhasil mencapai puncak dan mendapatkan hadiah.
Sementara di Probolinggo, perayaan kemerdekaan dilakukan dengan menggelar lomba tarik tambang dangdut.
Puluhan ibu-ibu sejak sore sudah berkumpul untuk mengikuti lomba.
Namun untuk lomba kali ini peraturannya berbeda dengan tarik tambang pada umumnya.
Di mana peserta harus berhenti sejenak untuk berjoget ketika lagu dangdut diputar.
Dari tambahan.
Joget.
Memang disuruh joget atau gimana?
Unik nggak ini?
Meski terbilang sulit, ibu-ibu sangat antusias mengikuti lomba satu ini.
Tak sedikit, aksi peserta pun mengundang gelak tawa penonton melihat beberapa peserta yang jatuh terjungkal.